Narkoba menjadi masalah kronis yang menimpa Indonesia.
Kasus peredaran sabu dan banyak tertangkapnya para pengguna maupun bandar narkoba jaringan internasional.
Dalam beberapa tahun terakhir menjadi bukti bahwa Indonesia sedang berada dalam kondisi darurat narkoba.
Upaya pencegahan dan pemberantasan narkoba bukan hanya menjadi tanggung jawab pemerintah.
Namun juga menjadi tanggung jawab kita bersama sebagai warga Indonesia untuk menyelamatkan masa depan bangsa.
Kami akan membahas lebih dalam terkait hal ini dalam segmen Newsroom Talks.
Dan sudah hadir bersama kami Deputi Bidang Pemberantasan Badan Narkotika Nasional Irjen Pol Arman Depari.
Selamat sore, Pak Arman.
Selamat datang di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih sudah hadir. Saya yakin pasti waktunya betul-betul sangat padat begitu ya.
Karena memang juga pemberantasan narkoba ini begitu sulit.
Begitu ya Pak Arman?
Harus dibagi-bagi waktu.
Harusnya bagi-bagi waktunya.
Kalau kemudian kita bicara masalah penggagalan penyelundupan narkoba 38 kilo ini.
Kronologi awalnya seperti apa, Pak Arman?
Informasi ini diterima dari masyarakat atau seperti apa?
Ya, kita memang menerima informasi dari masyarakat.
Nah, ini memang kita lihat ada pergeseran upaya penyelundupan narkoba.
Yang tadinya wilayah yang sangat rawan itu adalah pantai timur Sumatera.
Mulai dari Aceh sampai ke Lampung.
Nah, ternyata karena kita sudah mengawasi lebih ketat di sana.
Ini bergeser ke daerah Kalimantan.
Baik itu Kalimantan Barat, Timur maupun Barat.
Nah, informasi yang kita terima bahwa akan ada penyelundupan narkoba melalui jalur laut.
Dan dibawa menggunakan speedboat.
Nah, ini yang kita dalami.
Informasi ini kemudian kita kembangkan.
Dan ternyata memang informasi itu betul.
Namun pada saat kita melakukan pemeriksaan di laut.
Itu sudah sempat lolos sampai ke darat.
Jadi tertangkapnya ini setelah sabu masuk ke dalam mobil.
Dan siap diantar ke tempat lain, khususnya ke Samarinda.
Oke, apakah memang modus penyelundupan ini memang baru?
Mengingat tadi kata Pak Arman memang di wilayah Sumatera itu sudah begitu ketat begitu ya dikawal.
Sehingga mereka memilih jalur lain.
Dan apakah memang jaringan pemasoknya ini masih sama ataukah jaringan yang berbeda?
Kalau yang kita temukan sekarang belum ada kaitannya.
Tetapi dari narkoba atau sabu yang kita sita ini ada kemiripan.
Nah, bisa jadi itu adalah satu produksi, satu pabrik.
Kalau sudah satu pabrik, satu produksi.
Maka mungkin juga besar kemungkinannya itu adalah sindikat yang sama.
Sindikat yang sama. Artinya ini dari Malaysia atau dari negara lain?
Sebetulnya narkoba yang masuk ke Indonesia itu mayoritas dari negara mana sih, Pak Arman?
Sampai dengan saat ini kita belum tuntas melakukan pemeriksaan.
Apakah itu sumbernya dari Malaysia atau dari negara lain.
Tetapi yang banyak sekarang kita temui.
oke tetapi yang banyak sekarang kita temui
Transitnya di Malaysia, sedangkan narkoba itu terutama jenis sabu dan ekstasi.
Itu banyak diproduksi di daerah segitiga emas.
Yaitu negara Thailand, Laos, dan Myanmar.
Nah, tentu nanti ini akan kita kerjasama dengan kepolisian kepolisian.
Atau badan narkotika yang sama untuk mengungkap lebih dalam lagi mengenai sumber dari narkoba ini.

jadi itu ada lancar ke satuan dong
Ternyata juga ada satu mobil lagi.
Kita yakin bahwa yang melarikan diri itu masih membawa narkoba jenis yang sama.
Nah, ini yang sedang kita lakukan pengejaran dan pengembangan.
Oke, artinya 38 kilo itu belum semuanya begitu ya?
Ya, tidak dapat semuanya.
Tidak dapat semuanya. Anggota lapangan kita terus akan melakukan pengejaran sampai ketemu dan dapat menyita kembali.
Oke, tadi Pak Arman mengatakan bahwa sekarang sudah ada modus begitu ya, memasukkan narkoba atau menyelundupkan narkoba melalui laut.
Artinya ini tantangan baru begitu.
Nah, bagaimana kemudian mengawasi wilayah laut yang begitu luas gitu dan mencegah untuk peredaran narkoba masuk melalui wilayah laut ini, wilayah Kalimantan terutama?
Inilah permasalahan kita saat ini.
Karena para sindikat itu juga mengatur strateginya.
Mereka tidak langsung masuk ke perbatasan darat kita, tetapi mereka serah terima di tengah laut.
Jadi dari kapal ke kapal atau ship to ship.
Nah, kemudian Ini modus baru atau sudah lama sebetulnya atau baru ditemukan di
Sudah beberapa kali.
Dan memang jalur laut ini adalah jalur yang sangat favorit buat mereka.
Terutama di negara kita yang kepulauan tadi.
Nah, itulah yang menjadi tantangan yang sangat berat.
Bagaimana kita menjaga, mengamankan wilayah perbatasan kita terutama di laut ini.
Oleh karena itu kita mencoba untuk bekerja sama dengan seluruh stakeholder di bidang kelautan.
Juga menggalang masyarakat masyarakat pantai dan pesisir.
Untuk sama-sama kita mencegah dan memberikan informasi jika ada terjadi kecurigaan-kecurigaan.
Oke, misalnya kecurigaannya seperti apa?
Ada nggak sih ciri khas khusus yang kemudian masyarakat awam itu bisa
Ah, ini kelihatannya mencurigakan nih, bisa harus dilaporkan nih ke pihak aparat.
Ya, kalau masyarakat nelayan tentu biasanya kita tahu penghasilannya.
Tapi kok tiba tiba satu orang atau satu keluarga itu mendadak menjadi kaya.
Nah, ini banyak kita temui di daerah Aceh.
Maka kemudian kemarin waktu kita lakukan penyitaan terhadap aset aset mereka.
Itu sangat mengejutkan.
Dengan pekerjaan katanya adalah nelayan, punya pabrik.
Gilingan padi, punya kebun sawit, punya showroom, bahkan ada yang punya pom bensin.
Ini dari mana?
Nah, ini yang menjadi perhatian kita supaya perilaku perilaku yang tidak biasa, tidak wajar itu.
Sebaiknya masyarakat melaporkan ke kita untuk kita lakukan penyelidikan.
Nah, kemudian di tingkat internasional.
Kita saat ini sedang mendirikan sekretariat interdiksi terpadu.
Ya, khusus untuk mengawasi laut kita.
Jadi kalau kita punya informasi atau mendapatkan informasi dari negara sumber atau negara transit.
Maka kita berupaya untuk mencegat.
Di tengah jalan, jangan sampai sudah masuk, sudah beredar.
Seperti tadi,
Kalau dibagi 1 gram satu orang.
Berapa orang yang menerima?
Dan berapa orang yang harus kita tangkap?
Nah, oleh karena itu interdiksi ini kita upayakan sebelum masuk ke daerah Indonesia.
Kita sudah bisa mengejar, mencari, menangkap, dan menyita.
Nah, itu kita kerjasamakan khususnya di negara ASEAN yang kita sebut dengan ASEAN Seaport Interdiction.
Oke, artinya upaya lebih difokuskan untuk upaya pencegahan begitu ya.
Jangan kemudian kita nanti fokus ke pemberantasan terus begitu ya, Pak Arman.
Itu akan lebih baik tentunya begitu ya.
Memang ada dua mainstream yang kita lakukan.
Artinya itu ada dua langkah utama, yaitu bagaimana kita melakukan pemutusan supply.
Kemudian yang kedua adalah bagaimana kita melakukan pengurangan demand.
Baik, itu yang kemudian menjadi PR.
Bagaimana kemudian memutus mata rantai narkoba?
Putus dulu di sini.
Perbincangannya kita akan lanjutkan setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Baik, kami lanjutkan dialog.
Pak Arman, jadi seperti yang tadi kita sempat bahas, narkoba ini atau narkotika ini begitu sulit begitu ya untuk diputus mata rantainya begitu ya.
Apalagi kalau tadi kata Pak Arman, selama masih ada demand, pastinya supply masih akan terus ada begitu ya.
Nah, kalau bicara masalah demand misalnya kemarin kita tahu ada kasus penangkapan komedian Nunung begitu ya.
Karena menggunakan narkoba.
Tahun dia menggunakan narkoba.
Apakah memang kalau melihat trennya begitu ya, apakah memang pengguna narkoba ini cukup marak di kalangan selebritas misalnya atau di mana-mana begitu?
Ya, selama ini dan kita tahu memang sasaran peredaran narkoba itu paling banyak adalah anak-anak muda kita, generasi muda.
Tetapi juga mereka mereka yang sudah dewasa bahkan boleh dikatakan sudah all crack gitu pun tidak luput dari sasaran itu.
Nah, kalau kita lihat dari tren perkembangannya, narkoba ini tidak memilih sebenarnya apakah itu muda, tua.
Apa profesinya, semuanya mungkin.
Oleh karena itu memang yang paling penting bagaimana kita waspada dan membentengi diri.
Ya, seperti yang saya bilang tadi, kami sendiri di BNN untuk melakukan pencegahan itu kami berupaya untuk mengurangi permintaan dari pasar.
Selama permintaan itu ada, selama permintaan di Indonesia itu banyak, apalagi harganya yang bagus dalam tanda kutip.
Maka sindikat-sindikat itu, pengedar-pengedar itu dengan senang hati, berapapun kita minta, ya dia akan kirimkan.
Karena kalau dibandingkan negara-negara lain memang di Indonesia ini relatif lebih mahal begitu ya, Pak Arman?
Saya sempat ada mencoba meriset kemudian kalau dibandingkan dengan di Cina misalnya, harganya bisa berlipat-lipat gitu.
Iya, betul, karena harga itu biasanya ditentukan oleh jauhnya jarak dari produksi kepada konsumen.
Kemudian resiko yang diterima oleh kurir-kurir ini, sehingga memang biayanya menjadi sangat mahal.
Oke, artinya memang bukan biaya kimianya atau produknya, tapi kemudian biaya distribusinya begitu yang.
Itu yang paling mahal. Kalau biaya produksinya itu saya lihat tidak semahal inilah.
Walaupun harga itu tidak pernah kita tahu berapa semestinya karena itu kan di bawah permukaan.
Dan itu adalah clandestine, artinya beredar di bawah permukaan.
Di bawah permukaan, di antara mereka begitu.
Kalau kemudian kita bicara tadi kembali ke komedian begitu ya, komedian Nunung yang kemudian tertangkap dan juga sudah menggunakan narkoba ini selama 20 tahun.
Artinya memang ada demand begitu ya dari para penggunanya dan memang karena sudah adiksi begitu.
Kalau kemudian tadi Pak Arman katakan bahwa bagaimana caranya untuk menurunkan demand ini.
Apa upaya yang dilakukan BNN untuk menurunkan permintaan narkoba ini sendiri?
Seperti tadi yang saya bilang, untuk menghentikan supply itu kita lakukan upaya pemberantasan.
Dengan pencarian, penangkapan, menghukum mereka, kemudian menyita.
Nah, untuk mencegah jangan sampai demand ini terus meluas.
Nah, ini kita menggunakan upaya-upaya pencegahan.
Memberdayakan masyarakat, datang ke sekolah-sekolah, memberikan informasi yang cukup.
Dan juga kita selalu melakukan komunikasi dan pelatihan bagi orang-orang tua dan lingkungan yang rentan terhadap pengguna narkoba.
Contohnya di dalam keluarga yang komunikasi.
Kurang begitu bagus, itu harus diperbaiki.
Kenapa? Karena pengguna-pengguna narkoba ini paling banyak itu di kalangan keluarga yang memang dalam tanda petik kurang harmonis.
Nah, ini yang harus kita bangun.
Nah, di samping itu juga tentu ada program-program yang lain.
Seperti di Aceh saat ini ada kita sebut Alternative Development Program.
Yaitu untuk mengganti tanaman ganja yang selama ini.
Diproduksi di Aceh dengan tanaman-tanaman yang lebih produktif.
Seperti kopi, kakao, jagung, dan lain sebagainya.
Oke, itu dari upaya untuk mengurangi suplainya juga begitu ya.
Menghasilkan ganja itu sendiri.
Tapi kalau kemudian kita bicara tadi Pak Arman katakan.
Pencegahan dilakukan dengan cara sosialisasi begitu dengan pihak-pihak yang.
Artinya ini dilakukan pencegahan terhadap pihak-pihak yang memang belum menggunakan narkoba.
Nah, bagaimana kalau kemudian pihak-pihak yang sudah menggunakan narkoba?
Apakah memang rehabilitasi ini cara yang efektif untuk akhirnya mengurangi
Atau mengurangi adiksi sehingga mereka berhenti menggunakan narkoba atau seperti apa?
Ya, dua program tadi yang saya sebut pencegahan dan pemberantasan itu.
Memang plus satu yaitu bagaimana kita melakukan harm reduction.
Untuk mengurangi ketergantungan ini, memang ini khusus bagi yang sudah terpapar.
Nah, dalam hal ini sesuai dengan undang-undang kita.
Semua orang, baik itu bandar maupun pengguna, itu berhak untuk mendapat rehabilitasi.
Nah, rehabilitasi ini diperuntukkan bagi mereka-mereka yang memang sudah menggunakan.
Dan itu tentu ada prosedur.
Seperti kasus sekarang.
Syarat misalnya.
Seperti kasus sekarang ini, tentu nanti pihak penyidik akan melakukan pemeriksaan awal dulu.
Apakah dia ini memang sekedar hanya pemakai atau memang terlibat jaringan.
Bahkan bisa jadi juga pengedar atau bandar.
Nah, kalau ini yang terjadi, maka di samping dia juga mendapat rehabilitasi dari sisi kemanusiaannya.
Dia harus diobati.
Tetapi proses hukumnya.
Nah, kalau ternyata dia memang hanya sekedar pemakai, pecandu tadi.
Nah, nanti hasil asesmen terpadu akan memberikan kepada kita keterangan sejauh mana dia pernah menggunakan.
Tingkat ketergantungannya dan keparahannya.
Sehingga hasil asesmen yang dua ini tadi.
Kita gunakan untuk membuat program yang tepat bagi yang bersangkutan.
Dalam rangka rehabilitasi dan terapi ini.
Bagaimana kemudian dengan proses rehabilitasi ini justru digunakan sebagai celah begitu ya?
Untuk akhirnya lepas dari jeratan hukum.
Mungkinkah itu, Pak Arman?
Ya, ini memang ada pendapat yang berseberangan.
ya mungkin agak kontroversi
Mungkin agak kontroversial di antara keduanya.
Satu pihak menyatakan bahwa tidak ada alasan bagi mereka menggunakan siapa pun dia.
Dia sudah terbukti memiliki, menyimpan, dan menggunakan narkoba.
Maka dia harus dihukum.
Tapi di sisi yang lain ada pendapat bahwa kalau dia itu pengguna hanya pecandu.
Maka dia itu adalah tanda kutip korban yang harus dirawat, direhabilitasi.
Nah, di antara dua celah ini yang memang sering sekali.
Ya, termasuk para petugasnya juga mungkin memanfaatkan ini untuk bernegosiasi.
Dan juga ya para penasihat hukum memanfaatkan ini.
Kalaupun dia bandar dengan barang bukti yang tidak signifikan ditemukan.
Maka dia akan berupaya bahwa kliennya ini, bahwa dia ini korban ini.
Katakanlah begitu, atau keluarganya ini hanya sekedar pemakai atau pecandu.
Sehingga dia tidak perlu menjalani.
Proses hukum.
Nah, itu celah yang itu yang paling banyak terjadi.
Nah, itu bagaimana kemudian menyiasatinya?
Nah, itu adalah kejelian dari penyidik.
Dan tentu saja bukan hanya secara profesional.
Maka integritas juga diperlukan di situ.
Jangan sampai nanti karena permintaan dengan iming iming sesuatu.
Yang seharusnya menjadi pengedar, jadi pemakai, pecandu.
Yang pecandu pengedar menjadi pecandu.
Atau menjadi pengedar.
Oke, dan itu banyak terjadi begitu ya Pak Arman ya?
Ada juga terjadi di masa masa yang lalu kita lihat.
Ya karena itu tadi, siapa sih yang mau keluarganya kemudian diproses.
Dihukum dengan narkoba, ya sudahlah, yang paling baik.
Apa yang harus kita lakukan, apa pun saya turuti.
Yang penting keluarga saya jangan dipenjara.
Oke, dan akhirnya money talks gitu ya.
Ada seperti itu, keterlibatan keterlibatan di situ juga ada.
Tetapi kalau saya lihat belakang ini tidak.
Tidak ada lagi hal yang menonjol yang kita temukan.
Sedangkan kamu kalau di BNN itu fokus kepada jaringan.
Sindikat-sindikat besar dan internasional.
Nah, para pemakai-pemakai ini biasanya ditangani oleh rekan-rekan kami.
Di tingkat polsek, polres.
Nah, Pak Arman ini kan sebetulnya.
Pihak yang sudah melanglang buana begitu ya di narkoba.
Tahun begitu, terus kemudian Sempat. 16.
Nah, ya, sempat jeda dulu Kapolda, tapi tetap menangani masalah narkoba.
Kembali lagi ke habitat.
Kembali lagi ke habitat 16 tahun, Pak Arman.
Bagaimana sih sebetulnya strategi yang paling efektif?
Kalau melihat problematikanya sudah sedemikian kompleks.
Melibatkan uang yang begitu besar.
Kalau lihat tren dari tahun ke tahun ini.
Adakah penurunan? Apa sih sebetulnya yang paling efektif?
Yang menyebabkan angka pengguna atau peredaran narkoba ini bisa ditekan begitu?
Ya, ini memang angkanya fluktuatif.
Sekarang ini misalnya.
Yang kita temukan banyak sekali penyelundupan dari luar negeri.
Kalau tahun 2012 ke bawah.
Itu yang kita temukan adalah pabrik-pabrik.
Nah, ini menandakan bahwa perbatasan kita agak lemah.
Sehingga mereka lebih nyaman masuk melalui jalur penyelundupan.
Kalau nanti ini kita perketat.
Mungkin mereka akan berubah lagi.
Mereka memberikan peluang membuat pabrik di dalam ini lebih menguntungkan.
Ya, dia akan membuat itu.
Jadi memang ya semua komponen.
Katakanlah begitu, masyarakat dan pemerintahan.
Siapa pun dia harus peduli.
Jangan hanya sekedar slogan kita anti narkoba.
Apalagi kalau hanya tampil.
Hadir karena pencitraan.
Habis itu hilang. Nah, ini.
Oke, bagaimana kalau begitu yang konkret menunjukkan bahwa kita anti narkoba?
Ya, kalau masyarakat.
Yang paling penting itu.
Bagaimana kita menghindari?
Kalau sudah tahu itu ada narkoba di sana.
Di suatu tempat, di suatu lingkungan.
Di suatu rumah.
Tahu kita itu narkoba ya dihindarkan.
Untuk apa kita ke sana?
Nah, kalau ada tawaran.
Kan kita sudah tahu narkoba itu seperti apa akibatnya.
Jangan ragu untuk menolak.
Nah, kalau itu pun tidak bisa, ya kita lawan sama-sama.
Dan kita melawan itu harus sama-sama.
Jangan cuma saya sendiri, jangan BNN sendiri.
Dengan polisi sendiri atau bea cukai TNI.
Ya, seluruh kelompok masyarakat.
Narkoba itu yang paling rawan terjadi di tengah-tengah masyarakat.
Kelompok kecil masyarakat itu adalah keluarga.
Oleh karena itu yang paling penting.
Bagaimana kita membentengi keluarga kita.
Dan pastikan lingkungan kita bersih dari narkoba.
Oke, kita pastikan itu lingkungan kita bersih dari narkoba.
Pak Arman Depari.
Deputi Bidang Pemberantasan Badan Narkotika Nasional. Terima
Kasih sudah hadir di CNN Ya, sama-sama Eva.
Dan CNN Indonesia Newsroom akan kembali usai jeda.
Tetap bersama kami.